Lebih dari 200 pebasket muda serta pelatih basket sekolah terpilih dari 30 kota dan 22 provinsi di Indonesia berkumpul di DBL Academy, Surabaya sejak 12 hingga 16 November lalu.
Dari ratusan pebasket, DBL Camp memilih 12 atlet putra dan 12 atlet putri serta 4 pelatih terbaik untuk masuk Honda DBL All-Star 2019.
Mereka kemudian berhak mendapatkan kesempatan berlatih dan bermain bola basket di Amerika Serikat.
Sejak 2010 sampai saat ini, DBL bermitra dengan World Basketball Academy, WBA Australia, untuk menggembleng dan menyeleksi para student athlete dan pelatih terpilih.
DBL Camp bertujuan mencari susunan tim terbaik, bukan pemain terbaik.
Selain skill individu dan basic fundamental basket, sikap dan perilaku juga diperhatikan sebagai bahan penilaian, termasuk kemampuan bekerja sama dan komunikasi.
Memasuki tahun ke-12, tim DBL Indonesia masih terkejut.
Dengan banyaknya talenta muda bola basket dengan postur yang tinggi.
Dan tahun ini bikin agak senang ya, karena tiap tahun ada naik turunnya, pesertanya modelnya seperti apa.
Tahun ini kita yang putra misalnya, ini mungkin kelas yang tinggi badannya mungkin paling tinggi.
Sejak mungkin tahun 2010 kita banyak sekali yang 2 meteran.
Jadi ini pertanda baik kalau Indonesia punya banyak pemain basket remaja yang tingginya 2 meteran.
Dan bukan hanya besar tapi juga sangat skillful.
Tinggi, ya itu nggak bisa diajarin.
Skill bisa diajarin, teknik semua masih bisa diajarin, tapi size ya.
Ya, makanya saya lihat ini ya, mereka DBL Camp kali ini mereka punya size yang luar biasa, bagus-bagus.
Salah satu peserta camp dengan tinggi hampir mencapai 2 meter adalah Armando Frederick Jaguar Kaize.
Di usianya yang baru menginjak 17 tahun,
Remaja asal Merauke ini sudah bisa melakukan slam dunk.
Armando memiliki tinggi 195 cm dengan rentang tangan lebih dari 2 meter.
Ia mengaku tubuhnya yang tinggi membuat orang di sekitarnya memotivasi dirinya untuk bermain basket.
Keberhasilan Armando lolos ke DBL Camp adalah hasil jerih payahnya berlatih setiap hari di SMA John 23 Merauke.
Kamu main bass gitar kalau kamu tinggi toh.
Bapak atlet voli, mama atlet jalan cepat.
Menyenangkan mendapatkan teman-teman banyak, kakak-kakak.
Gak nyangka sih ini dapat 24 besar.
Setelah melalui 5 hari seleksi, tibalah hari pengumuman siapa yang terpilih berangkat ke negeri Paman Sam.
Ketika tinggal dua slot tersisa, nama Armando pun dipanggil.
Ini akan menjadi perjalanan ke luar negeri perdananya.
Itu udah 11 nomor, 11.
Ay, nggak dapat sudah.
Hadirin dipanggil sama aku terakhir.
Ke Amerika All Star.
De Lester.
Bisa lihat Amerika.
Bisa lihat James Harden, LeBron James di Amerika.
Armando mengatakan perjalanan karir basketnya baru saja dimulai.
Ia akan berusaha menyerap ilmu demi bisa meraih mimpi menjadi pemain profesional dan membela Indonesia.